Sapri, tolong lo cariin bajai, suruh datang ke rumah gua. Iya, sekarang.
Udahnya, bentar lagi. Mendingnya duduk dulu.
Ah. Din, bangun.
Udah maghrib, Be. Masih 3 jam lagi.
Lu udah sholat asar belum? Belum. Sholat dulu sono. Doa yang banyak biar rezeki lo lancar. Iya, Be.
Mana lu, Di? Ulu, ulu, Be, saya teh mau ngajak mancing. Kan kita tuh udah lama nggak pernah mancing.
Be. Ya sambil ngabuburit nunggu azan maghrib.
Bener juga lo ya. Tapi ajak si Murad ya.
Olo olo ya pasti atuh be, kan kita teh tiga sekawan. Iya. Mantap dah. Iya. Ya udah gua ambil pancingan dulu ya.
Nanti dulu, Be, jangan dulu masuk. Kenapa lu? Sebentar.
Multivitamin yang bisa menghilangkan rasa capek dan pegal-pegal. Dan tubuh Babe jadi fit.
Diminumnya saat buka puasa dan sebelum istirahat. Ya, nih. Mantap tadi. Iya. Tapi maaf ya.
Lu punyanya cuma ini doang. Elu, elu, Babe, masih ada di rumah, tenang aja. Oke dah kalau gitu. Oke. Iya, cepet.
Ngapain kita ke Ciputatnya?
Ngundang kita berdua.
Buka puasa di rumahnya.
Ciputat kan jauhnya.
Papa kok nggak siap-siap?
Siap-siap mau ngapain?
Dagang bubur lah, Pa.
Papa libur dulu, Bob.
Sepi, kagak laku.
Berarti nggak bisa beliin Bobby baju Lebaran dong.
Baju kamu kan masih bagus-bagus, Bob.
Yang beli baju Lebaran itu.
Cuma anak kecil.
Kong aja beli baju sama peci baru.
Buat lebaran.
Tingkong anak kecil dong ya?
Ngapain lu kemarin?
Nih si Odi mau ngajak lu mancing.
Gua kagak mau mancing kalau ada lo.
Kura-kura dalam perahu.
Kagak tahu.
Lu masih kesel ya, Rod?
Memang gua kagak boleh kesal sama lo?
Pepes ikan peda.
Sama semur jengkol buat babanya emput.
Udah lu, kagak usah banyak tanya.
Sekarang lu cari bajai di luar sono.
Tolong lo.
Cariin bajai.
Suruh datang ke rumah gua.
Iya.
Mendingnya duduk dulu.
mending nya duduk dulu
mending nya duduk dulu
mending nya duduk dulu
Waalaikumsalam.
mending nya duduk dulu
Indronya ada, Mbak?
Mas Indronya ada, lagi di dalam.

Udah, kalau si Murad kagak mau ikut mancing,
Gue pulang aja dah.
Lele babe sabar dulu atuh, sebentar lagi juga si Haji keluar lagi.
Lama. Tuh, bener kan? Si Haji keluar.
tuh bener kan
si haji keluar lagi
Mau diajak mancing.
Udah, nggak usah banyak komentar lo.
Let's go.
Motor kamu diambil jam berapa, Pur?
Tadi jam 11.
Kenapa nggak dari pagi atuh, Pur?
Tadi pagi gue udah ke bengkel, Tis.
Tapi bengkelnya bukanya jam

Miss call dari Ani, Pur.
B.
Telepon balik atuh, Pur.
Siapa tahu penting.
siapa tau penting
kenapa ga jadi
Nggak jadi.
Det, gak lama.
Kok tampangnya kusut kayak gitu?
Pak, ini loh ngerebus bihunnya udah kelamaan, Pak.
Udah mau lodoh ini bihunnya, Pak.
Iya, Bu, sebentar.
Pak, iki steplesnya kok kosong sih?
Nggak ada isinya.
Isinya di mana toh, Pak?
Iya, iya, Bu, sebentar.
Det, sebentar ya.
Nanti saya balik lagi ya.
Kagak ada pulsanya.
Pulsa saya ada, Pur.
Tapi nggak cukup buat telepon.
Maaf, Mas Pur.
Siapa yang mau minjem HP lu?
Orang gue cuma olahraga leher.
Mana, Bang? Ciputat.
Amat. Eh.
Eh, nyari apaan sih lo?
Udah asar belum sih, Bang?
Udah dari tadi.
Gue belum asar, Bang. Bang Ojak, gue nitip lapak bentar ya.
Siapa tahu abang berminat buat dipasang di rumah.
Iya, TV kabel yang banyak channel-channelnya itu.
Nih, nih. Coba nih brosurnya dilihat-lihat dulu aja ya.
Jadi benar bang, hanya bayar 100.000 6 bulan pertama.
Dapatnya apa aja deh tadi?
Nah, dapatnya nih, dapat channel 40.
Terus gratis biaya pemasangan sama peralatan dari kita.
Bisa bang, tapi saya harus survei dulu ke rumah abang. Mau?
terima kasih bang
baik tanggung jawab
eh apa apaan ya
belum untuk di huh

tak serius sih itu
ya enjot banget bang